Maafin gue ya, selama ini gue udah nuduh lo yang enggak.
Kak, mulai saat ini lo mau nggak jadi pacar gue?
Kamu benar-benar kurang ajar.
Saya tidak mungkin berani berbuat kurang ajar ya.
kamu kemana akan tumbuh banyak baru tiga orang itu
semuanya terlalu naif
Saya tidak tahu, Eyang. Tapi bukan saya.
Saya tidak tahu, En.
Baik, Aku kasih waktu dalam satu purnama ini.
Kamu harus menyediakan 10 laki-laki.
Tapi kalau tidak, kamu yang harus aku jadikan tumbal.
Ujian habis semester sudah tinggal beberapa hari lagi.
Bagaimana jadinya kalau kamu tidak mengikuti pelajaran, Meka?
Bisa-bisa kamu nggak lulus gara-gara kamu ketinggalan pelajaran, sayang.
Mereka sudah tidak mencurigai kamu lagi.
Karena para korban itu tidak mati.
Tapi mereka sudah pulang ke rumah mereka masing-masing.
Walaupun keadaannya masih lemah.
Saya permisi dulu ya, Bu ya. Terima kasih.
Jadi apa kalau nggak mau sekolah?
Sekarang kamu ganti pakaian, pergi sekolah. Ayo cepat. Sampai kapan pun Meka nggak mau sekolah. Meka mau, Pak. Pokoknya kamu harus
Sekolah. Dan ingat, mulai sekarang.
saya juga bersyukur
Dandan supaya teman-teman kamu.
Bapak jamin, kamu nggak akan apa-apa. Jangan libatkan Meka, Mas. Dia nggak tahu apa-apa. Meka nggak bersalah.
Diam kamu! Mega, kamu harus lakukan ini. Kalau tidak, kekayaan kita akan habis. Kita itu butuh tumbal.
Pokoknya kamu harus sekolah.
Besok. Kalau tidak mau,
Bunuh mereka, Pak. Bunuh mereka sekarang. Bunuh.
Meka nggak mau sekolah lagi. Bunuh Meka, bunuh, bunuh.
Kamu tetap tidak mau sekolah.
Baik, Pak. Mereka akan pergi ke sekolah. Diam.
Sekarang kamu.
Kamu harus.
kamu ingat kamu harus ikuti semua yang mereka minta
Oke. Siap. Mana? Parah ini. Parah ya.
Wah, gila. Ternyata mereka cakep.
Juga ya. Siapa yang bisa dapetin Meka, gua
Hebat deh. Eh, gue bisa dapetin dia.
Riz, lu tuh bakal ditolak, Riz. Lihat tuh, mereka tuh cakep banget. Ngaca dong lo.
Dapetin dia.
Jauhi aku, Taki. Kamu orang baik. Tolong kamu jauhi aku. Meg, aku tulus mau temenan.
Baik. Mendingan kamu
Jauh dari aku. Meka, sebenarnya ada apaan sih?
kalau tidak mau bapak bunuh kamu
bunuh mereka pak
bunuh mereka sekarang
pokoknya mereka gak mau sekolah lagi
bunuh mereka bunuh
mereka gak mau sekolah lagi

kamu bapak bunuh
mereka akan pergi ke sekolah
sekarang kamu tetap belajar
kamu harus lagi kembang tuju tuju
semua orang di sekolah kamu akan lupa
kamu lupa pak

kamu orang baik
tolong kamu jauhi aku
aku tulus mau temenan sama kamu
kamu terlalu baik
mendingan kamu pergi jauh jauh dari aku
sebenarnya ada apaan sih
aku gak boleh
Iya, Riz. Ayo.
Ada apa ya?
Saya temannya Meka, Tante.
Kenapa bisa jadi begini sih?